Eh, ini apa-apaan sih kalian kok teriak-teriak di sekolah?
Iya, ada apa sih ini? Di sekolah kok teriak-teriak, tenang dulu.
Ada apa satu persatu ceritakan sama saya.
Mi, ada pocong, Mi.
Ada pocong, Pak RT.
Ada pocong.
Semoga dengan kejadian ini tidak akan pernah terulang lagi.
Ina memang tidak bersalah.
Dia tidak pernah menggelapkan uang kelas.
Karena memang uangnya terjatuh dari dompetnya.
Dan cleaning service lah yang menemukannya.
Jangan pernah main hakim sendiri.
Kalau sudah begini?
Kita lanjutkan pelajaran hari ini ya.
Lampunya kenapa nih? Kok mati nyala?
Kalian mau
Bu.
Pak RT, Bu Ranti, jadi sementara kita sama anak-anak belajar di sini aja dulu di SMA Cahaya. Soalnya kan
Kita harus nunggu gedung.
Direnovasi, apalagi kemarin kan bocor, jadi bahaya buat anak-anak. Alhamdulillah. Berarti
Kegiatan belajar mengajar gak akan keganggu ya, Bu Janet. Aduh, saya salut sama Bu Janet.
Udah cantik, muda, tapi tidak terlihat tua. Pak RT. Sama aja. Iya, maaf.
Maksudnya biar masih muda tapi bijaksana dan sayang sama anak anak.
Paslah buat ibunya anak-anak saya nanti. Jangan dipercaya, Bu, modus. Udah tua, udah kakek-kakek, jangan.
Usaha mau. Ya udah Pak RT, Bu Ranti, kita ke kelas aja ya. Mangga, mangga Bu Janet, ayo. Ayo, ayo, ayo. Kita lihat kelasnya yuk.
Di reject aja. Beda sama di TV.
Salah jalan kali nyasar.
Perasaan papan pengumumannya kita harus belok kanan.
Masa salah baca sih?
Du du du.
Kayak ada nyanyi deh.
Oh, jangan-jangan itu kelas-kelas kakak.
yuk kita tanyain
Yuk kita tanyain. Yuk. Mana? Kok kosong? Iya, jelas-jelas suaranya dari sini kok.
Kok suara kayak di belakang kita?
Tadi burung melihat coba di belakang.
Kok aku? Aku ogah.
Hah, Rafa kan pemberani, ya kan Rafa?
Siapa bilang abang aku yang pemberani?
Aku sih enggak, kamu aja kalian. Kenapa suruh aku?
Biar dikira Om Bimbo.
Aduh, semoga aku menang. Ayo.
Aduh.
Kenapa harus aku sih?
Juga kali. Gak ada apa-apa kok.
kalo kalian nih jangan takut tuh
Takut.
Eh, ini apa-apaan sih kalian kok teriak-teriak di sekolah?
Iya, ada apa sih ini?
Di sekolah kok teriak-teriak, tenang dulu. Ada apa satu persatu ceritakan sama saya.
Mi, ada pocong, Mi.
Apaan sih ah? Ini lagi anak-anak.
Pak Rete bukannya bikin tenang malah bikin tambah heboh.
Bu Ranti mah sebagai RT, ini kan warga saya.
Saya harus bisa mendengarkan aspirasi mereka satu persatu.
Warga aspirasi warga apa? Cimit-cimit kayak gini kok warga aku masih hari Pak Rete.
Tetap aja mereka warga saya, biarpun cimit-cimit juga.
Udah, malah jadi bikin ribet.
Kalian juga di mana-mana ada hantu, di mana-mana ada hantu.
Gak ada hantu-hantuan.
Sok atuh Bu Ranti tenangin.
Lihat aksi saya.
Sekarang kalian gak usah takut sama yang namanya pocong.
Sekarang semuanya masuk kelas.
Ingat ya, sesama temen gak boleh ada yang saling berantem.
Nah, gampang kan?
Saya jenderalnya anak-anak.
Bener juga ya.
Jam segini matahari lagi melotot-melototnya.
Ah, lucu.
Kalian dari mana?
Maaf, Bu, tadi kita habis nyasar.
Nyasar. Ya udah sekarang kalian duduk aja, terus habis itu inget ya jangan duduknya di situ.

tidak ada yang bisa dikira
Terserah pilih bangku yang mana aja yang kalian suka.
Soalnya emang dari dulu bangku itu emang dikosongin.
Bangkunya dikosongin. Duh, Pril, ruang guru sebelah mana ya? Duh.
Ruangannya kebuka. Mungkin aja.
Ini ruang guru, Li. Coba aja kita.
April, ini kan tempat paduan suara.
Lihat tuh, banyak partiturnya.
Iya, tapi kok tadi pintunya kebuka ya?
Kok gitarnya main sendiri?
Padahal kan gak ada orang.